Dan koresponden CNN Indonesia Rian Hasri di Menara Jam Sostek Jakarta saat ini.
Rian, jadi sudah berapa banyak JHT BPJS yang telah diambil sampai dengan hari ini?
Iya, Reinhard, terkait mengenai pencairan jaminan hari tua memang terus meningkat.
Di tempat saya berada saat ini, yaitu di Menara Jamsostek ini saja,
Sampai dengan kalau kita ambil data terkini itu pada Juni ini ya, baru 8 hari itu.
Sudah ada 536 kasus.
Bayangkan padahal sebulan yang lalu yaitu pada periode Mei itu ada 1.836 kasus.
Itu artinya dalam seminggu ini saja sudah banyak sekali yang mencairkan JHT.
Ini salah satunya ada juga ini peserta ataupun anggota BPJS Ketenagakerjaan yang akan mencairkan JHT begitu Pak ya.
Dengan Pak siapa?
Pak, ini susah nggak sih Pak mencairkan JHT terkait ini?
Sepertinya semakin banyak orang yang berbondong-bondong seperti itu.
dengan peraturan yang baru tidak perlu menunggu masa kerja lima tahun
Anda kesulitan tidak mencairkan JHT?
Lebih mudah ya kalau iklim ya.
Ternyata pas begitu saya udah input e-klaim.
Saya pikir bisa begitu langsung datang, langsung dapat nomor antrian yang lebih bagus gitu ya.
Pas begitu saya confirm lagi, ternyata harus kita nunggu konfirmasi dulu dari email.
Oh, itu iklim yang menggunakan website ataupun aplikasi mobile, Pak ya. Baik.
Berarti masih menunggu konfirmasi sehingga belum bisa mencairkan.
Baik Pak, semoga sukses hari ini Pak ya. Baik.
Nah, itu dia tadi.
Reinhardt, kalau kita berbicara mengenai kemudahan yang diberikan oleh BPJS Ketenagakerjaan.
Terkait pencairan JHT.
Sebenarnya ada aplikasi mobile yang bisa Anda install di smartphone Anda.
Yaitu BPJS TK Mobile.
Itu dapat mempermudah Anda untuk melakukan e-claim.
Yang nantinya juga Anda akan menerima email konfirmasi.
Dan langsung saja datang ke kantor cabang BPJS Ketenagakerjaan mana pun.
Tetapi memang sejumlah permasalahan masih terjadi.
Di mana masih belum banyak orang yang menggunakan aplikasi mobile tersebut.
Atau mendaftar melalui e-claim.
Sehingga antrian-antrian seperti ini masih terjadi.
Dan itu tentunya menghambat Anda ketika akan mencairkan JHT Anda.
Di kantor Jamsostek.
Tapi juga yang menarik ialah terkait mengenai PP nomor 60 tahun 2000.
Yang menyebabkan tidak perlu menunggu masa kerja 5 tahun.
Banyak yang mencairkan JHT mereka.
Ini seperti Mas yang satunya Mas Anggi.
Mas Anggi baru 3 tahun bekerja, Mas ya.
Kenapa mencairkan sekarang, Mas?
Padahal kan filosofinya jaminan hari tua itu ialah ketika untuk pensiun.
Seperti itu. Ya kalau tertua sih takutnya lupa sih.
Lupa kalau saya punya Jamsostek.
Itu berarti dananya bakal dipakai buat apa ya?
Selamat berlebaran kalau begitu.
Berlebaran duluan karena sudah mencairkan sekarang.
Nah, itu dia Reinhardt.
Memang sebenarnya filosofi JHT atau Jaminan Hari Tua yang selama ini sering didengungkan.
Yaitu untuk membantu masa pensiun sepertinya sudah mulai bergeser seperti itu ya.
Banyak pekerja-pekerja muda yang ketika mereka resign langsung melakukan klaim JHT mereka.
Dan kalau dari data secara nasional memang pemberlakuan PP ini menyebabkan terjadinya peningkatan jumlah klaim.
sepanjang tahun dua ribu enam belas ini sudah ada satu ratus delapan puluh
Klaim yang dilakukan peserta BPJS dengan total nominal transaksi sebesar 1,5 triliun rupiah.
Tapi jangan khawatir karena sampai dengan Juni ini saja dana yang sudah dihimpun oleh BPJS Ketenagakerjaan itu telah mencapai 14 triliun rupiah, Reinhardt.
Baik, terima kasih Rian Hasri.
Langsung dari kantor Menara Jamsostek, Jakarta.